Pagi ini kami awali dengan informasi inspiratif dari Yogyakarta.
Rainbow of Hope, demikian batik ini diberi nama oleh Ida Jacinta perancangnya.
Batik ini berkisah tentang para penyandang cerebral palsy. Pamerin itu di
Yang akan bertanding pada cabang olahraga boccia di Asian Para Games.
Ini adalah olahraga ketepatan melempar bola.
Mereka itu harus berlatih sangat sulit.
Mereka itu antara otak dengan motoriknya aja mereka nggak bisa balance.
Bagaimana mereka harus memasukkan bola.
Nah, itu kadang-kadang mereka harus minum painkiller.
Mereka harus benar-benar berjuang hanya untuk sesuatu yang kita anggap sepele.
Nah, dari situ kita bilang oke, kita bikin aja batik cerebral palsy.
Yang tujuannya adalah untuk membawa pesan bahwa sebenarnya.
Orang-orang ikut Paralimpik atau ASEAN Para Games itu nggak mudah.
Motif batiknya unik.
dengan motif motif yang berbeda
Keraton Yogyakarta, sehingga semua goresan canting dalam kain batik ini memiliki makna.
Warna cerah seperti merah dan biru mendominasi batik ini.
Warna-warna ini menggambarkan semangat para penyandang cerebral palsy.
Kita lihat di dalam gambar ini ada pelangi.
Bahwa keterbatasan mereka tidak memupus cita-cita mereka.
Awan gelap yang ada tidak bisa membatalkan hadirnya pelangi dalam kehidupan mereka.
Impian mereka harus tetap, harus dijaga, harus terus mereka jalankan.
Motif Trundung yang merupakan salah satu motif batik pakem Keraton Yogyakarta.
Batik dengan motif truntum biasa digunakan kerabat keraton pada upacara tradisi.
Seperti Daup Ageng atau Royal Wedding.
Kan truntum itu juga dipakai pada perayaan pernikahan.
Gitu. Kita pakai untuk itu.
Jadi orang tua.
Memang punya harapan penuh kepada pasangan yang baru.
Agar ya mereka bisa tumbuh berkembang.
Mereka bisa mempunyai keturunan dengan baik.
Jadi itu menjadi apa ya, kain doa dari orang tua.
Harapan orang tua itu ada di situ.
Batik Rainbow of Hope dibuat dengan teknik batik tulis.
Batik ini tidak diperjualbelikan.
Yayasan Wastra Carita yang memiliki paten motif ini.
Hanya ingin mengembalikan batik pada fitrahnya.
Yakni batik yang punya cerita.
Bukan sekedar
Batik yang menarik warnanya.
Teguh Supriyadi, Yogyakarta.